Ikan lele bisa diolah menjadi banyak menu yang nikmat, misalnya pecel lele menjadi keripik lele hingga juga stik lele.
Ya, tentunya dengan harga yang cukup murah tentu jadi nilai tambah.
Tapi apakah lele memiliki khasiat yang baik untuk tubuh?
Jawabannya bisa Anda simak di segmen Foodpedia berikut ini.
Kalau ngomongin lele nggak jauh-jauh dari pecel lele.
Padahal lele bukan cuma enak digoreng doang, banyak pilihan menu lele yang bisa kita coba, bahkan yang belum pernah terpikirkan sebelumnya.
Kalau belum, Anda bisa mencobanya.
Ikan lele memiliki tekstur daging yang lembut.
Jika digoreng, lele dapat dikreasikan dengan saus bumbu pendampingnya, mulai saus padang, telur asin, hingga rempah yaitu pesmol.
Bahkan, lele bisa digoreng tepung berbalut mayonnaise.
Jika ingin lebih sehat lagi tanpa menggunakan minyak.
Aroma amis bisa dihilangkan dengan menggunakan kunyit, daun jeruk, daun salam, dan belimbing wuluh.
Rasanya tidak kalah dibanding pepes ikan bandeng.
Apa pun menu olahan lelenya, yang terpenting adalah cara pengolahan dan bumbu racikannya.
Digoreng sih biasanya.
Ini dipepes sih, baru ini saya makan lele dipepes.
Ternyata enak juga ya.
Belum pernah sih, cuman baru sekarang ini nyoba.
But.
Enak dan kenapa nggak dari kemarin-kemarin saya nyoba lele gitu.
Namun, ada juga yang tidak menyukai lele karena dikenal sebagai ikan yang tinggal di lingkungan yang tidak bersih.
Dan pemakan segala.
Mulai pelet ikan hingga kotoran.
Lalu bagaimana sebenarnya nutrisi yang dikandung ikan lele?
Serving misalnya per serving satu porsi 150 gram itu kira-kira kandungan.
Proteinnya bisa hampir 20 gram, kemudian lemaknya memang lebih kecil sekitar 5 gram.
Tapi itu dalam bentuk yang mentah ya, belum diolah gitu.
Dan punya manfaat yang lain bahwa ikan lele itu dari lemaknya juga kandungan omega 3-nya yang kadang mungkin orang belum tahu kalau omega 3-nya itu cukup tinggi.
Kalau misalnya kita bandingkan dengan ikan yang lain, misalnya salmon atau tuna.
Jadi cukup berkompetitif untuk kandungan omega 3-nya.
Baik apa pun yang dia konsumsi, ntar kalau misalnya kita mau sudah mengolah, kita juga memang harus memilih nih.
Berdasarkan data Ditjen Perikanan Budidaya Kementerian Kelautan dan Perikanan,
Produksi lele triwulan 1 sampai 3 tahun 2018 mencapai 1,8 juta ton atau melesat 114,82% dari pencapaian tahun sebelumnya.
Kementerian Kelautan dan Perikanan juga sedang mendorong lele berkelanjutan.
Sehingga diharapkan lele dapat menjadi primadona komoditas.
Ekspor. Sandra Insanihari, Himawan Amri, Jakarta.